Tumben lu dateng, ada apaan?
Ya, jadi gini, Man.
Maksud kedatangan gue ke sini.
Gue kepengen ngebantu lo latihan volley.
Baik banget lo, Ted.
Tapi lo gak usah ribet-ribet lah.
Gue tadi baru aja latihan volley.
Gue capek banget malahan.
Jangan tanya kenapa kami sembunyi.
Kami pun tak ingin begini.
Jangan mencemooh kenapa kami berlari.
Sebenarnya, kami ingin tampilkan diri.
Kami pun terluka.
Tapi kami tak lupa berdoa.
Agar hubungan ini bisa nyata.
Disaksikan para teman dan orang tua.
Saya.
tidak ada yang bisa mengingatkan
Kenapa, Fon? Gini.
Gimana caranya itu urusan lo.
Gue gak mau tahu.
Tapi yang jelas.
Jangan sampai dia masuk tim inti.
Halo, assalamualaikum, Mak.
Sudah jam segini belum pulang.
Iya Pak, ini aku udah di jalan pulang kok.
Ya sudahlah.
Cepat ya, soalnya ada tamu cari kau ini.
Siapa tadi? Bapak lupa lagi namanya.
Sudahlah, nanti kau tanya sendiri sama orangnya.
Yang jelas laki-laki dia.
Iya, Pak. Ini sebentar lagi aku sampai ya, Pak ya. Tunggu aja.
Iya, hati-hati di jalan ya.
Ini bokap gue bilang ada tamu di kosan gue, jadi gue harus pulang cepat.
Tamunya cewek apa cowok?
Ih, siapa juga yang cemburu? Pede banget.
Meletus pipi Wulan dor.
Ih, sumpah garing abis tau gak?
Lan, tenang aja, tamunya tuh cowok kok.
Tapi tadi bokap gue tuh lupa namanya siapa, makanya gue harus cepet pulang sekarang.
Rumah gue juga udah deket kan?
Kok gitu? Enggak, jangan dong. Gue tetap anterin lu sampai lu pulang sampai rumah.
Man, jangan ngeyel deh.
Biar bokap lo gak nyariin lo, ntar dimarahin lagi.
Lo udah ajarin gue main volley.
Udah sih santai aja.
Kita sama-sama berdoa ya.
Bukan cuma itu.
Tapi buat hubungan kita.
Karena jujur, gue juga gak mau lama-lama kita backstreet.
Gue kan pengen juga pamer kalau lo itu pacar gue lan.

Kalau ternyata Wulandari.
Itu pacarnya Roman Arbani.
Tanpa lo suruh.
Gue selalu ngedoain tentang kita.
Tentang hubungan kita.
Dan gue juga.
Bakalan terus belajar masak.
Supaya bokap lo gak marah-marah lagi sama gue.
Bokap gue tuh gak marah sama lo.
Tapi galak, gue jadi takut.
Mendingan lo balik sama gue deh.
Gak usah lah.
Gue rumahnya juga jauh.
Kebetulan juga aku kan gak ada kesibukan.
Dan gue juga gak buru-buru juga gitu.
Serius mau nganterin gue?
Aku harus tahu.
Di mana Karin dan Rena tinggal sekarang.
Tumben lu dateng.
Jadi gini, Man.
Maksud kedatangan gue ke sini.
Gue kepengen ngebantu lo latihan volley.
Baik banget lo, Ted.
Tapi lo gak usah ribet-ribet lah.
Gue tadi baru aja latihan volley.
ini gue capek banget ngelawan
Gue bawa buku ini buat lo.
Ini buku teori tentang main volley.
Sama teh panas buat kamu.
Cocok banget tuh.
Gimana caranya itu urusan lo.
Gue gak mau tahu.
Tapi yang jelas.
Juga Roman.
Jangan sampai dia masuk tim inti.
Lapar kali lah aku.
Gak pernah aku tengok mukanya.
Ini, Pak, kopinya.
Diminum. Mumpung masih panas.
Aku tunggu-tunggu.
Terima kasih ya.